Tuntutan. Ya pas saya di depan sih.
Kayaknya. Ya udah sih, anggap aja rasa Yaudah, habis makan pulang. Kalau nggak gue lapor nih. Tangga-tangga RT RT gue lapor. Sekalian aja ke Pak Lurah. Nggak apa-apa kok. Ayo nunggu apa lagi, lapar gua. Set. Arin tunggu, Rin. Jangan. Kayaknya nggak bisa juga deh.
Yaudah, gue sama Farel pulang duluan ya.
Pulang saja sendiri.
Ale punya muka itu biasanya jutek.
Dorang berdua itu makin dekat e.
Dan tadi kayaknya Nona Riva itu salah tingkah sekali.
Padahal beta ini kan baru beberapa hari menjalankan misi.
Tidak mungkin toh.
Mereka berdua ini sudah jadian.
Beta harus cari tahu ini.
Nunggu pacar apa nunggu ojol?
Arnold, akhirnya siapa?
Ngagetin banget sih, Pa.
Makanya kalau jalan jangan nunduk.
Ya ndak ada.
Kalau ada sudah saya ambil duluan.
Saya tuh ngeliat ojol.
Tapi ojolnya gak datang-datang.
Padahal.
Oh, ini toh yang ditungguin.
Pacar berarti, bukan ojol.
Lu mending minum obat di sana.
Kayak halu lu udah kelewatan tau gak?
Nanti benci jadi cinta.
TV kali benci jadi cinta.
Udah sih, gak usah marah-marah.
Saya tinggal dulu ya ini.
Ada telepon penting.
Lo gak liat apa gue udah pesen ojol.
Ya udah sih.
Kan di aplikasinya ada tombol cancel.
Bisa di cancel kan?
Apalagi udah ada gue orang paling ganteng di sini.
Yang rela nganterin lu ke mana aja.
Sayangnya nih, HP gue tuh lagi error.
Jadi nggak bisa pencet cancel nih.
Jadi lu duluan aja.
Silakan tuh jalan.
Kok lu tega sih?
Lu sebenarnya ngeles doang kan?
Lo sebenarnya juga gak mau pulang bareng sama gue.
Lu kenapa sih?
Ngebiarin dia pulang sendirian.
Padahal pahlawan lu ini habis berperang melawan penjahat-penjahat.
Yang siap ngancurin hari-hari lu.
Bener juga sih.
Si botol kecap kan udah berjuang banget buat bantuin gue.
Kali ini gue ikutin aja deh kemauannya dia.
Get hot.
Can't hide. Can't.

Ini Mami kenapa sih?
Masa lagi penting banget.
Gak bisa dihubungin.
Itu pasti Mami.
Mau apa lagi sih lo?
Masa lo biarin gue sendiri sih?
Ini semua tuh juga gara-gara lo, tau gak?
Kalau lo langsung buang itu harddisk, kejadiannya gak akan kayak gini.
Paham gak sih, Bel?
Ini tuh lo yang jerumusin gue dalam masalah.
Oke, Rin, gue tahu gue salah.
Gue gak langsung buang itu harddisk.
Tapi masa lo biarin gue sendiri?
Ini semua kan rencana lo untuk ngejebak Michelle.
Udah, gue gak peduli ya sama masalah lo.
Lo urus aja diri lo sendiri.
Tega banget lo ya sama sahabat lo sendiri.
Bel, gue gak butuh ya sahabat kayak lo.
Lo tuh gak guna.
Udah gak guna.
Lo kira gue butuh orang kayak gitu?
Lagian gue juga tau lo temenan sama gue.
Bisa dapetin apa yang gue mau.
Terus dengan kayak gitu lo manfaatin kan?
Supaya bisa dapat barang branded.
Gak usah ngomong tega-tega deh, Bel.
Kenyataannya emang kayak gitu, Bella.
Mulai sekarang persahabatan gue sama lo berakhir di sini aja.
Bisa biasa aja gak sih?
Lu mah kebiasaan suka.
Suka ngerusak suasana tau gak lo?
Pakai helm segala lagi.
Nah, terus hubungannya sama gue?
Ya gue mau makan di rumah lu.
Oh, dikira warteg ya rumah gue ya?
Gua tuh lagi gak mau makan nasi warteg.
Tapi gue lagi mau makan nasi goreng yang dibuat sama jodoh gue.
Dibuatnya dengan bumbu rasa cinta dan juga rasa berterima kasih.
High demanding banget.
Buset, botol kecap.
Ini tuh permohonan, bukan tuntutan.
Ya pas saya di depan sih.
Ribet banget kayaknya.
Ya udah sih anggap aja.
kalau enggak gue lapor nih
Sekalian aja ke Pak Lurah.
Arin, tunggu, Rin.
Jangan kayak gitu dong, Rin.
Selama ini gue turutin lo.
Lo suruh-suruh gue.
Bahkan lo biarin gue kekunci di perpus sendirian.
Gue gak mau, Rin.
Lo kira gue peduli, hah?
Kenapa sih lo setega itu sama gue?
Ya gue gak peduli.
Gue gak mau berarti sahabatan sama lo, Arin.
Bella, gue gak peduli ya.
Lo urus aja diri lo sendiri.
Gue bilang gue nyelesain pakai cara gue.
Apa lagi sih?
Kalau lo emang gak mau sahabatan lagi sama gue, oke?
Nih, titipan dari Pak Togar.
Jadi Mami dipanggil sama Pak Basuki.
Masalahnya pasti serius banget ini.
Aduh, jangan-jangan gue bisa di DO gara-gara ini.
Semua ini tuh karena Michelle.
Jangan pedes-pedes ya.
Bantuin lu lah. Kenapa nggak duduk di ruang tamu aja sih, botol kecap? Ribet banget tau gak?
Masa lu ngerjain ini semua sendirian ya gue bantu lah, orang gue bisa bantu.
Terserah lo lah.
Tuh cara pegang pisau aja astaga.
Terserah, intinya kalau potong yang bener, jangan sampai daging bawangnya lu potong ya.
Kerjakan saja apa yang kau ingin kerjakan.
Dua cukup ya.
Kan kita juga cuma berdua doang kan.